Yang juga menjadi sorotan adalah Hakim MK menyatakan tindakan KPU yang langsung menerapkan putusan MK nomor 90 tahun 2000.
Dengan menerima berkas pendaftaran Gibran Rakabuming Raka tanpa mengubah PKPU tidak melanggar hukum.
Pihak pemohon pada saat tadi di persidangan ini juga sempat mengungkit soal Presiden Jokowi yang ikut cawe-cawe di pemilu 2024.
Dengan mendukung salah satu pasangan capres-cawapres.
Namun MK menilai dalil yang menyebut Presiden Jokowi cawe-cawe tidak dapat dibuktikan di persidangan.
Bahwa dalil pemohon yang menyatakan bahwa kegiatan rencana perpanjangan masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Disikapi oleh Presiden dengan mendukung pencalonan salah satu pasangan calon peserta Pilpres.
Yang diposisikan sebagai pengganti presiden petahana.
Menurut Mahkamah, kebenarannya tidak dapat dibuktikan lebih lanjut oleh pemohon.
Demikian pula dalil bahwa Presiden akan cawe-cawe dalam pemilu 2024 akuo.
Menurut mahkamah tidak diuraikan lebih lanjut oleh pemohon seperti apa makna dan dampak cawe-cawe yang dimaksud pemohon.
Serta apa bukti tindakan cawe-cawe demikian.
Bukti yang diajukan pemohon, baik bukti berupa artikel atau rekaman video berita dari media massa.
Memang menunjukkan kegiatan dan pernyataan presiden yang berkehendak untuk cawe-cawe dalam pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2000.
Vide bukti P36 dan bukti P100.
Namun pernyataan demikian menurut mahkamah tanpa bukti kuat dalam persidangan.
Dan tidak dapat begitu saja ditafsirkan.
Sebagai kehendak untuk ikut campur dalam penyelenggaraan pemilu presiden dan wakil presiden tahun.